Pernikahan Gibran Rakabuming dan Selvi Ananda tinggal menunggu hari.
Setelah kebaya akad nikah dibuat oleh Tuti Adib.
Kini giliran kebaya untuk resepsi dibuat oleh desainer asal Solo, Hanif Aisyah.
Meski tak menunjukkan kebaya asli yang ia buat untuk Selvi,
Namun Hanif bersedia menggambarkan bentuk dari kebaya resepsi tersebut.

Untuk warnanya hitam bludru, bahannya yang enggak straight.
Tapi kita cari hitamnya itu yang pekat, hitam hitam memang jet black.
Persiapan menjelang pernikahan Gibran dan Selvi sendiri sudah mulai disiapkan sejak Minggu 7 Juni lalu.
Tampak Paspampres sudah bersiaga di sekitaran lokasi pernikahan di Graha Sabha Buana Solo.
Putra pertama Jokowi, Gibran Rakabuming, akan menikah dengan Selvi Ananda pada Kamis 11 Juni esok.
Resepsi akan diadakan untuk warga Solo pada siang hari dan untuk undangan khusus pada malam hari.
Iya. Iya. Untuk yang tanggal 11. Yang tanggal 11. Kita dapat yang jam 10.11. Perasaannya untuk diundang itu gimana? Ya, senang. Ya, senang sih. Dikasih bisa ketemu Pak Jokowi.
Oh.
dondong itu dulu
Jadi.